Tol di Pulau Jawa, seperti yang tahun lalu, operasionalnya 1.716 km.
Yang dilengkapi dengan 90 tempat istirahat.
Dengan nanti tambahan keseluruhan tambahan dukung, terutama toiletnya.
Tahun lalu jumlah toilet di jalan tol 6.175 toilet.
Tahun ini ditambah lagi menjadi tambahannya sekitar
Sehingga akan ada 9.000 toilet di 117 tempat istirahat.
Mudah-mudahan ini meningkatkan pelayanan bagi para pemudik nantinya.
Yang ada hanya di Jawa dan di Sumatera.
Di Jawa 97 tempat istirahat, sedangkan di Sumatera 27 tempat istirahat tipe A, B, dan